Baik, politik sepekan terakhir kita bahas soal kemudian panas perebutan kursi Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Yang memang tengah berlangsung dan kemarin sempat ricu.
Berkembang kemudian sudah mulai ada faksi-faksi antara faksi petahana Zulkifli Hasan dengan Pak Amin Rais.
Yang sudah mulai melempar-lemparkan kode dan juga serangan-serangan.
Nah, bagaimana kemudian membaca arah siapa yang bisa berpeluang besar menduduki kursi ketua umum Partai Amanat Nasional?
Kita akan bahas di segmen terakhir Politik Sepekan.
Saya ke Bang Ray Rangkuti dulu, bagaimana Anda melihat soal PAN ini?
Kali ini kita bergeser ke PAN ya, Bang Ray Rangkuti.
Masih ada sosok Amin Rais di sana, ada kemudian putranya Pak Amin yang maju.
Tapi di sisi lain Zulkifli juga tampaknya masih mau maju dengan kemudian faksi faksi tersendiri.
Begitu. Anda melihat ini arahnya bagaimana ini?
Ada paksinya itu keluarga semua.
Nggak ada ini persaingan keluarga.
Ini balik ke keluarga lagi.
Tapi ini di dalam partai.
Kan Pak Zul itu adalah besannya Pak Amin Rais.
Jadi siapa pun yang menang, siapa pun yang kalah, itu pemenangnya tetap Pak Amin Rais.
Nggak ada yang baru di dunia politik ini.
Tapi kan tampaknya Bang Zul sebagai petahana masih mau terpilih lagi, masih mau maju lagi.
Kan tentu tidak mau menyanyiakan ya dukungan yang begitu besar kepada beliau gitu.
Saya kira selama konstitusinya mungkin masih memungkinkan.
Mereka akan maju, mereka akan maju terus menerus kan.
Ya tinggal ya standar etiknya seperti apa kan kira kira gitu ya.
Nah, oleh karena itu ya beliau akan maju.
Kalau pesaingnya adalah anaknya Pak Amin Rais.
Menurut saya itu bukan bersaing.
Justru itu dalam kerangka membuat kekuasaan itu nggak menyebar ke mana mana.
tetap di situ situ saja begitu
Situ-situ saja.
Sebab siapa pun nanti yang akan menang ya tetap saja Pak Amin Rais sebagai apa namanya ya aktor tunggal.
Karena ujungnya dugaan saya nih, ujungnya Pak Jul ketua umum, sekjennya nanti adalah anaknya Pak Amin.
Itu win-win solution atau bagaimana?
Win solution. Justru ini dimunculkan nama ini dalam kerangka menaikkan pamor Hanafi gitu.
Supaya dianggap layak untuk duduk di kursi sekjen partai.
Kan kalau nggak enak kan kalau belum apa ini macam macam dan seterusnya nanti.
Mungkin dibuat dalam bahasa inilah yang disebut dengan musyawarah mufakat ala Indonesia itu.
Meskipun ada beberapa calon calon lain sih, nama nama lain kan.
Bang Rey, ada misalnya
Bima, ada Asman Abnur begitu mantan Menpan RB.
Saya kira nggak terlalu signifikan.
Mungkin periodenya Bima sama periodenya Asman itu periode di mana mungkin ya keluarga yang dekat dengan Pak Amin ini sudah nggak berminat terhadap Partai PAN gitu.
Itu mungkin mereka masuk bisa jadi idola gitu ya, atau bisa dipilih gitu.
Tapi dengan situasi seperti yang sekarang ini, saya kira agak sulit ya.
Orang luar ya, pemain luar lah ya, masuk ke dalam lingkaran ini gitu.
Apalagi ada Pak Jul ya, ada Pak Hanafi gitu.
Nah, ini akan berputar di antara mereka saja gitu.
Nah, cuman kalau itu satu.
Nah, yang kedua, saya kira Hanafi tetap akan lebih kuat dibandingkan dengan tokoh tokoh ini.
Karena itu berhubungan dengan soal akses ya.
Siapa yang akses yang cukup kuat untuk berkomunikasi dengan semua kader kader baik di tingkat nasional maupun tingkat daerah gitu ya.
Dan juga soal figur siapa yang mendukung mereka dan seterusnya. Sekarang.
Bima misalnya ya.
Bima malah dikenal sebelum ini pendukung Pak Jokowi, kan kira kira gitu ya.
Satu hal yang kira kira agak berseberangan dengan sikap umum di PAN gitu.
Pak Asman misalnya adalah mantan menterinya Pak Jokowi.
Kan kira-kira gitu ya. Juga adalah agak masalah.
Justru menurut saya Bima dan Asman itu naik karena perbedaan itu.
Yang bacaan mereka nggak akan gol juga.
Tapi perbedaan itu menjadi unik ya.
Dalam kerangka membuat mereka sesuatu yang diperhitungkan.
Di dalam apa namanya, di dalam kongres atau munas lah kalau apa pun istilahnya gitu ya.
Tapi justru karena mereka menganggap bahwa mereka dikenal karena berbeda itu, kira kira gitu loh, Pak.
Oke, tapi begini Bang Rey.
Dalam pemilihan ketua umum PAN biasanya selalu ada istilah ke mana restu Pak Amin, ke situlah kemudian arah dukungan.
itu yang saya suka tadi

Sedikit banyak punya pengaruh.
Punya pengaruh Pak Amin ini gitu.
Bahkan jangankan ketua umum, memilih siapa calon presiden pun.
Pak Amin yang cukup banyak punya pengaruh.
Meskipun di satu segi mungkin Pak Jul punya keinginan lain.
Tapi kalau Pak Amin yang kelihatan punya keinginan yang kuat terhadap sesuatu.
Secara umum kader kader ini akan ikut.
PAN ini terkenal di partai yang kemudian suaranya di situ-situ saja.
Akan berdampak terhadap bagaimana perolehan suara PAN ke depan dan juga masa depan partai ini.
Tantangannya menurut Anda partai ini sebenarnya seperti apa sih?
Kemudian kalau mulai ada narasi dari Bang Zul misalnya mulai mengatakan politik agama sudah tidak laku.
Tapi kemudian Pak Amin agak agak menyerang dengan.
Kalau mendukung Pak Jokowi tanpa syarat itu sepertinya gimana?
Nah itu bagaimana menurut Anda melihat perdebatan yang terjadi di sini?
Pan ini saya lihat dalam peta ideologi ya.
Secara umum dan pilihan orientasi warna ideologi keparteannya di Indonesia itu partai yang agak nanggung.
Nanggung dalam artian begini.
Poros yang terjadi dalam platform partai atau warna ideologi partai di Indonesia itu kan.
Satu nasionalis, bisa tengah sampai kenceng gitu istilahnya keras.
Kemudian yang Islam juga. Nah, PKS contohnya dia konsisten di ujung.
Sehingga elektabilitas PKS kan kita lihat cukup tinggi sebenarnya, termasuk perolehan kursi.
Di Senayan. Itu baru elektabilitas, belum kemudian warna orang-orang yang terlibat membesarkan partai.
Lebih banyak sebenarnya walaupun orang mengatakan satu aliran, tapi sebenarnya di sana juga banyak warna.
Ini posisinya?
Pan ini saya lihat terjadi penyempitan warna. Kalau dulu misalnya PAN ini kan kalau kita sejarahnya itu kan.
Endorsement Muhammadiyah tinggi. Itu apple to apple dengan ini kan ada PKB.
Hari ini masih tidak?
Nah, itu agak relatif katakanlah tidak terlalu karena kan, tapi juga susah memisahkan dengan tokoh karena apa?
Di sana Pak Amin kan, Pak Amin sebagai tokoh sentral yang saya lihat masih sangat dominan gitu.
Nah, tapi problemnya gini Bung Riad, sebenarnya partai itu mengujinya kan mampu nggak partai baru.
Pasca reformasi itu keluar dari kutukan partai single digit masuk ke yang double digit.
Jadi yang dari sekian koma ke 10 koma.
Nah, PAN termasuk menurut saya belum mampu. Sebenarnya beberapa partai berusaha, termasuk PKB kemarin relatif mendekati.
Oke, jadi tantangan partai ini bagaimana menurut Anda di dalam pemilihan ketua umum ini? Singkat saja.
Salah satunya menurut saya adalah, tapi saya agak skeptis ya, karena tidak ada yang baru. Saya setuju dengan Bang.
Tidak ada yang baru sebetulnya. Tidak ada yang baru. Nah,
Kalau kebaruan misalnya, kalaulah tidak bisa menawarkan kebaruan tokoh, dalam arti dalam kepemimpinan, mungkin kebaruan gagasan.
Dalam artian warna baru branding PAN ini kayak apa? Secara platform ideologi, stylenya.
Contoh yang saya katakan misalnya agak nanggung itu begini. PAN kan banyak bergerak di isu moderat ya, inklusif juga.
Tetapi politik hari ini itu cenderung pilihannya antara hitam putih kadang-kadang.
Jadi isu agama, isu atau ini segala. Nah.
Pan ini sepertinya susah keluar dari jebakan.
Nah, yang dibutuhkan tentu adalah partai yang pemimpin yang mampu mengeluarkan PAN dari jebakan itu tadi.
Yang kedua, menaikkan kutukan single digit.
Oke, sehingga kemudian double digit.
Double digit begitu, tapi tidak ada yang baru. Nah, yang baru-baru lagi kita tunggu nanti besok, apalagi kemudian yang hot sepekan ke depan. Bang Rey dan juga Mas Heru, terima kasih banyak sudah berbagi.
Perspektif bagi terhadap kami dalam isu politik sepekan yang cukup menarik perhatian publik sampai dengan hari ini. Terima kasih.
Mas Nyarwi, Bang Ray, terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini. Kami akan segera kembali dengan sejumlah isu lainnya. Tetap bersama dengan kami.